Jadi saya benar-benar hamil ya?
Ya, jagalah anak kita, Maya.
Karena dialah yang akan menjagamu nanti.
Aku tahu kau istriku suami.
Itu tadi ulah siluman babi.
Sebentar lagi akan lahir seorang bayi.
Bertubuh binatang, berperasaan manusia.
Dengan cermin itu, kau bisa menjadi cantik.
Seperti bidadari, Maya.
Apa itu benar?
Ya, itu benar, Maya.
Kau puas, Maya?
Sekarang saya bukan Maya si buruk rupa lagi.
Sekarang saya cantik kayak bidadari.
Sekarang kau lihat aku, Maya.
Ganteng sekali.
Jangan panggil aku Eyang, Maya.
Panggil aku Kanda Ludira.
Jagalah anak kita, Maya.
Dia akan lahir tepat tanggal 13.
Setelah bulan ini.
Dan di saat gerhana bulan.
Maksudnya Eyang?
Kandunganmu hanya berumur.
Satu bulan, Maya.
Kau tidak boleh.
Kau tidak boleh.
Memakan pisang emas.
Karena kalau kau memakan
Akan semakin singkat.
Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Berhenti, Bang. Siapa yang meninggal, Bang?
Saya dengar sih si Uning.
Dari kampung kita juga.
Meninggal karena sakit?
Sebenarnya dia tidak sakit.
Dia meninggal secara mendadak, Den.
Kasihan benar si Uning.
Mayatnya berubah jadi babi.
Hidungnya menjadi lebar, Den.
Badannya keluar bulu.
Ih, Mama jadi serem dengerannya deh.
Yang saya dengar, Den, si Uning meninggal.
Menjadi tumbal orang yang memuja.
Terima kasih ya, Bang. Terima kasih, Den. Den, Aden kan baru
Datang, kejadian yang tadi.
Mengisyaratkan hal yang
Bebannya tidak hanya cukup.
Insya Allah, saya akan berusaha untuk hati-hati.
Terima kasih ya, Mang.
Ya, mari Den. Assalamualaikum.
Jadi saya benar-benar hamil ya?
Ya, jagalah anak kita, Maya.
Karena dialah yang akan menjagamu nanti.
Tapi saya Kanda.
Aku tahu kau istriku Suara.
Dan aku juga tahu Kuswara adalah seorang suami yang tidak bisa membahagiakan lahir batin.
Terus bagaimana dengan keberadaan suami saya?
Biarkan dia hidup.
kita jadikan dia seorang suami
Sapi perahan untuk mengurusi pekerjaan sehari-hari dalam penggilingan padi, Maya.
Saya jadi penasaran.
Penasaran kenapa?
Soal kematian Uning, anaknya Panaleh.
Apa betul kalau Uning itu meninggal karena kena tumbal seseorang yang memuja siluman babi?
Mungkin saja bisa begitu.
Kematian Uni memang aneh dan ganjil.
Mukanya berubah menjadi muka babi.
Oh, ya, saya pernah mendengar itu.
Yang jadi pertanyaan sekarang.
Siapa orang desa ini yang telah memuja kepada siluman babi?
Ya, kita harus cari, Paman.
Semakin saya dewasa,
Semakin saya mengerti kalau banyak hal-hal goib di dunia ini yang tidak bisa dijangkau oleh akal kita.
Terus terang, Bang.
Saya pernah menemukan kejadian yang aneh di Sumedang.
Di sana ada suatu desa.
Yang katanya kebanyakan penduduknya masih keturunan dari siluman harimau.
Pada suatu hari ada sebuah kejadian di mana siluman harimau itu menyandra seseorang.
Ini sudah saatnya kau akan kurebus.
Lepaskan anak muda itu.
Aku tidak akan melepaskan dirinya.
Karena dia sudah berani menghina keturunanku.
Karena dia tidak mencintai keturunanmu.
Maka kau tega menyanderanya.
Dia harus menerima cinta cucuku.
Soal cinta tidak bisa kita paksakan.
Cinta sejati datangnya dari dua hati yang tulus ikhlas.
Bukan dari paksaan.
Karena kau memaksakan kehendak.
Pokoknya anak muda ini harus menerima cinta cucuku.
Sekalipun kau tidak menanyakan dulu.
Asal muasal keturunan dari anak muda itu.
Itu tidak penting.
Apakah kau tahu siapa anak muda itu?
Dan kau juga tidak tahu.
Siapa diriku, Lebay Tagor?
Kau mengenal namaku.
Jelas aku mengenal namamu.
Karena aku adalah panglimamu.
Peristiwa Lembah Ciorong.
Ketika pasukan Pajajaran terkepung oleh prajurit siluman Jabang Bayi dari kerajaan Gadamayit.
Siapa panglima yang dipercaya oleh Raja Pajajaran, Prabu Siliwangi saat itu?
Ialah aku, Lebe Tagor.
Kau Gusti Mantri Agung Marugul atau Patih Surabima?
Aku Patih Surabima.
Oh.
Jadi, siapa anak muda ini?
Di dalam diri anak muda itu mengalir darah keturunan Prabu Siliwangi dan Kentring Manik Mayang Sunda.
Maafkanlah eyangmu yang buta mata dan hati ini, anak muda.
Seperti bulu babi.
Kenapa kamu muntah-muntah? Hamil?
Saya kan cuma gak enak badan.
Lagian kan kata dokter kita nggak bakalan mungkin punya anak.
Kita kan mandul.
Saya nggak tahu.
Ini bulu babi hutan.
Dan kenapa bulu babi hutan ini ada di tempat tidur kita?
Lagian mana mungkin babi hutan itu bisa masuk ke kamar kita.
Kamu ingat kematian Uning anak Enaleh?
Mayatnya berubah menyerupai babi gitu.
Lalu apa hubungannya kan dengan kita?
Itu tandanya di kampung kita ada orang yang memuja siluman babi.
Lalu apa urusannya dengan kita, Kang? Apa?
Ya tidak ada.
Saya bawa bulu ini ke Nyai Konde.
Oh, jadi kamu masih berhubungan dengan Nyai Konde?
Nyai Konde itu sudah membantu kita.
Membuat perusahaan kita maju, membuat kita seperti ini.
Kamu salah, Maya. Salah.
Salah? Apanya yang salah, Kang?
Nyai Konde itu sudah memberi jimat kepada kita.
Nyibat itu yang membuat kita seberhasil ini, Kang, sesukses ini.
Bukan, itu bukan. Kita berhasil karena kegigihan kita.
Jadi sekarang Akang sudah tidak menerima keadaan Nyai Konde gitu.
Yang jelas-jelas sudah membantu kita, Kang.
Tanpa Nyai Konde, mungkin kita sudah menjadi gembel.
Kau sudah berani menampar saya.
Saya menampar kamu karena saya sayang padamu.
Tapi Kang, Akang sudah berjanji tidak akan pernah menyakiti saya, Kang.
Ingat itu, Kang. Saya benci, benci.
Akang takut kamu terperosok ke dalam jerat Nyai Konde.
Benci sama Akang, benci.
Luar kehidupan kita yang nyata ini.
Ya, memang begitulah kenyataannya, Mamang.
Karena Allah Subhanahu wa taala menciptakan banyak makhluk.
Dari satu zat.
Dan yang lebih tidak menyangka lagi kalau ternyata saya ini masih keturunan Raja Pasundan, Prabu Siliwangi.
Apa? Jadi orang yang disandra itu kamu, Sabda?
Ya, begitulah pengalaman saya, Mamang.
Kamu sungguh beruntung, Sabda.
Mamang tidak mengira.
Ternyata buyut dari ibumu.
Kira raja siluman dari segala binatang.
Saya datang menyajikan sesajian sebagai tanda terima kasih.
Yang begitu besar untuk Kanda karena telah memberikan banyak rezeki yang telah melimpah.
Benar seperti dugaanku.
Kanda sudah datang.
Terima kasih, Dinda.
Kau adalah kekasihku dan abdi yang paling setia.
Sejak aku berhubungan dengan, aku tidak pernah merasakan lapar dan haus.
Aku benar-benar tidak mengira.
Mengapa istriku yang cantik bersekutu dengan siluman babi?
Bahkan rela mengorbankan kehormatannya.
Ingat, Dinda, ini hanyalah makanan pelengkap bagiku.
Makanan yang seharusnya.
Tepat pada malam Jumat Kliwon, pada hari menjelang ke-40.
Semoga Kanda puas dengan suguhan yang saya berikan.
Lain kali saya akan berikan suguhan yang lebih lezat.
Menjadi korban tumbal.
Siluman babi, siapa lagi korban selanjutnya dari para
semoga membuasan hidupmu
Juragan kelihatannya kusut dan bingung.
Ada apa, Juragan?
Tidak ada apa-apa.
Ini keponakan saya.
Bagaimana kabarnya di Sumedang?
Sama saja keadaannya seperti di kampung kita.
Di sini ada Nadia.
Juragan bisa saja.
Kamu ngobrol sama juragan saja ya.
Mamang masih banyak kerjaan.
Saya perkenalkan dengan istri saya.
Ada apa sih, Kang?
Ada apa, Sabda?
Tidak, tidak apa-apa.
Sabda adalah warga kampung kita juga.
Cuma dia merantau ke Sumedang selama 3 tahun.
Masih banyak yang perlu dicek.
baik silahkan duduk
Silakan duduk.
Saya tunggu dia di tempat penggilingan padi. Baik, Nyai Juragan. Awas jangan sampai. Iya, iya. Ada
Apa dengan Sarkim?
Ditunggu jam 10 malam di penggilingan padi.
Tinggal di timur.
Tercipta dari air tuban-tuban.
Tanah selamat oleh iblis.
Banyak hal yang harus kita bicarakan mengenai keberadaanmu.
Sang Hitam dikatakan lenyap penjaga.
Jejaknya tak nampak oleh rasa manusia.
Tubuhnya panas menyerupai api.
datanglah ayam lunir
dan terimalah sembah hamba

pertama maya hamil
Bangun, Nyai Konde, bangun. Ada dua persoalan yang harus aku sampaikan kepada
Dan kau sebagai abdi setiaku harus terus menjaganya hingga anakku lahir.
Saya akan menjaganya, Eyang.
Kenapa, Sam? Sepertinya kamu memikirkan sesuatu.
Iya, Paman. Setelah selesai sholat Isya tadi, terasa oleh saya seperti sebuah firasat.
Kenapa wajah istri Juragan Koswara itu selalu terbayang-bayang oleh saya?
Dandanannya. Tapi dalam bentuk yang berbeda.
Bentuk berbeda bagaimana sih?
Wajah istri Juragan Koswara itu terlihat lebih cantik dari aslinya.
Tapi saat dia memandang saya, terasa pandangannya penuh kebencian, Paman.
Tapi saya juga melihat di sebelah istri Juragan Koswara itu ada seorang nenek-nenek.
Nenek-nenek itu bukan orang baik-baik.
Ada seorang pemuda yang memang asli dari desa ini.
Dia adalah keturunan Prabu Siliwangi.
Ya, dari istrinya Kentring Manik Mayang Sunda.
Keturunan Prabu Siliwangi dan Kentring Manik Mayang Sunda.
Siapa nama pemuda langka itu, Eyang?
Dan Prabu Eyang.
Ya, Sabda Prabu.
Tadi sore di penggiringan saya ketemu dia, Eyang.
Sabda Prabu, apa urusan dia dengan kita?
Karena dia akan membinasakan aku, dirimu, Maya.
Dan anakku yang akan lahir itu.
Apa kehebatannya sehingga membuat Eyang Ludira kecut?
Karena di belakang dia ada beberapa makhluk sakti.
Yang selalu membayangi setiap langkahnya Nyai Konde.
Siapa saja, katakan, biar aku dapat memperhitungkannya.
Salah satu makhluk sakti itu adalah Kiai Kinabasu.
Atau Gusti Mantri Agung Merugul.
Kebetulan, Eyang. Dendam lama saya ada pada iblis itu.
Dan saya tidak gentar atau mundur untuk menghadapi mereka.
Subhanallah wa bihamdihi.
Kehidupan ini betul-betul aneh.
Kenapa saya terlibat dalam hal-hal yang goib?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ingat Sabda, hal yang goib itu ada.
Kalau tidak, kau akan celaka.
Dunia akhirat.
Kau sholat, puasa, membayar zakat, meninggalkan yang buruk dan mengerjakan yang baik.
Semua karena kau percaya kepadanya dan itu perintahnya.
Dan semua itu adalah satu keyakinan pada yang goib.
Aku ciptaannya, sama sepertimu.
Sekarang kau telah memasuki lingkaran Dajjal.
Semua setan, iblis, dan roh jahat lainnya telah menentukan sikap bahwa kau adalah manusia yang harus dimusnahkan.
Maka dari itu, berhati-hatilah, Sabda.
Ternyata kamu datang tepat waktu, Sarkim.
Kan Nyai yang menyuruh saya datang.
Nih, upahmu untuk menjaga penggilingan padi malam ini.
Terima kasih, Nyai.
Tapi ingat, kamu tidak boleh tertidur.
Kalau kamu lapar, kamu boleh makan sesaji itu.
Tapi setelah lewat jam 12.
Ingat loh.
Jangan sampai lupa.
Lumayan, dapat 100.000 jaga satu malam.
Ah!
Ah!
Mbak Koswara tidak terbangun.
Mendengar teriakan saya.
Saya harus mencari tempat yang aman.
Ah, baru jam 11.
Aku sudah mengantuk.
Karena perutku lapar.
Seperti ayam bakar itu enak sekali.
Tapi aku baru boleh memakannya.
Setelah lewat jam 12.
Apa bedanya jam 11 atau jam 12?
Aku tidak boleh percaya tahyul.
Lebih baik aku makan sekarang.
terbayang serang satu putri
Lari ke mana kau?
Aku
Terima kasih, Nyai Konde. Terima kasih.
Sudah jam 12 lewat.
Kenapa istriku belum pulang juga?
Aku semakin curiga dengan gerak-geriknya selama ini.
Aduh, rasanya anak ini mau keluar.
Gimana kalau suami dan warga desa tahu?
Saya harus melahirkan di sini.
Anak kita akan lahir, Maya. Sekarang, tarik nafas.
Dalam-dalam dan tekan, Maya. Bagus.
tetap tahan mariah
Dan katanya anak babi itu kebabacokan.
Apa benar itu, Nadia?
Lalu sekarang anak babi itu ada di mana?
Ya, sudah mati, Bu.
Kamu tahu siapa yang membunuhnya, Nadia?
Ya, bapak saya yang mau nembaknya.
Siapa bapak dari anak babi itu?
Tidak, Pak. Dan kamu tahu siapa ibunya?
Akulah bapaknya Nadia.
Saya adalah ibunya.
Gadis ini yang harus bertanggung jawab atas perbuatan ayahnya, Maya.
Kamu.
Tadi ada tamu mau menemui Bapak.
Lantas Nadia yang mengantarnya.
Nadia tidak ke balai desa?
Dan tidak ada tamu yang datang ke balai desa.
Lantas siapa ya kedua tamu itu?
Ada dua orang tamu datang.
Lalu Nadia mengantarnya, Pak.
Kamu kenal dengan tamu itu?
Sepertinya mereka orang baru di sini.
Kalau begitu kita susul dia.
Atau mungkin Bapak lupa.
Tidak langsung ke sini.
Mampir dulu ke tempat lain.
Ya Allah, kalau begitu kita harus segera mencari dia, Pak.
Tidak kemari, Pak.
Bukannya Nadia di rumah?
Nadia tadi mengantar tamu.
Dan tamunya itu mau ketemu Bapak.
Tidak ada tamu yang diantar Nadia kemari.
Kamu kenal dengan tamu itu, Sap?
Tapi kelihatannya tamu itu bukan orang desa kita.
Kalau begitu kita cari dia.
Ayo kalian bantu cari Nadia.
Tolong kerahkan seluruh warga.
Topik sama Sabda.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Makan.
Neng Nadia maksudnya.
Itu penculik, Pak.
Ini jangan sampai terjadi, Wan.
Kalau gitu kita lapor polisi aja, Pak. Iya, Pak.
Tenang, tenang dulu.
Kita cari dulu. Kalau sampai sore ini belum ketemu,
Baru kita lapor polisi.
Kalian bantu carinya ya. Iya, Pak. Iya, Pak.
Semua warga sudah berkumpul.
Iya, benar.
Mereka tinggal menunggu perintah Pak Kades.
Benar, Pak Kades.
Saya sudah membagi empat rombongan.
Untuk mencari Nadia.
Sekarang kita tinggal tunggu perintah Pak Kades.
tidak ada apa apa
itu katherine pak ganes

Itu.
mas ibu mengawas
Saya.

ini inilah saya
Hei, nenek.
seorang pemachtu itu
Diam kau!
Kalian bodoh.
Apakah hilangnya Nadia ada hubungannya dengan Nyi Konde?
Aku hanya mau mengabarkan kepada kalian.
Tidak akan pernah kalian dapat menemukan gadis yang kalian cari.
Dia sudah berada di dalam tanganku.
Eyang Ludira siluman babi. Siluman babi. Siluman babi.
Kalian semua warga desa.
Kalian harus menebus nyawa anak Eyang Ludira.
Yang kalian bunuh tadi siang.
Saya harus segera mengambil tindakan.
Kenapa kita kemari?
Padahal seluruh warga desa ini.
Dan saya sedang mencari Nadia.
Nanti aku akan menjelaskan semua rahasia ini.
Kau tahu apa ini?
Tidak, Pak Kiai.
Siapa Pak Kiai?
siapa pak kek
Iya, tapi siapa?
Pemilik penggilingan padi.
Pemilik penggilingan padi.
Teh Maya.
Istrinya Kang Koswara?
Tapi saya tidak pernah melihat dia hamil, Pak Kiai.
Untuk apa hari-hari itu, Pak Kiai?
Hanya dengan ari-ari.
Kita bisa menangkal kekuatan Nyikonde dan siluman babi itu.
Maka terimalah ini.
Baik, Pak Kiai.
Bagaimana dengan Sarkim?
Dan dia sudah jadi tumbal siluman babi.
Ingat, rahasia ini hanya kita yang tahu.
Orang lain tidak boleh tahu.
Sama sekali kan?
Karena di sini banyak roh jahat bergentayangan. Saya mencium bau babi dalam cerutu ini.
Rupanya di sini tempat istri Juragan Koswara melakukan pemujaan kepada siluman babi.
Berarti benar, Kiai Kinabasung menyuruhku kemari.
Karena untuk memasuki sarang siluman babi harus melalui pintu di mana siluman babi selalu berhubungan dengan si pemujanya.
Ya Allah, berikanlah hambamu ini jalan.
Jika engkau berkehendak, maka dengan
Izinmu, hamba akan bisa menemui Nadia.
Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bihaq.
Suratul Fatihah wa bashir suratul Fatihah ya Fariz al-Hamid.
Ya khasifal ghami aqli hajati.

Ini pasti perbuatan pemuda yang bernama Sabda Prabu.
Nyai Konde benar-benar bodoh.
Benar-benar tak ada gunanya.
Semakin lama kau semakin bodoh.
Penglihatanmu bertambah parah.
Sekarang tidak ada gunanya lagi.
Mantra, war sirep, war sihir.
Semuanya tidak ada gunanya.
Apa yang terjadi?
Apa kau tidak tahu?
Baru saja Sabda Prabu telah menyerangku dengan kekuatannya.
Dia telah berani mengusikku.
Sekarang kau harus mencegahnya.
Aku akan meneruskan percumbuanku dengan Maya.
Agar secepatnya aku mempunyai anak.
Akan berlipat ganda.
Dia berani datang kemari.
Kau menyerahkan nyawamu berani datang kemari.
Hari ini saya tidak akan memaafkan kamu.
Karena kamu telah melakukan banyak kejahatan. Sombong kau anak muda. Punya apa kau? Ah?

Tinggal di selatan, Racun Kuning tinggal di barat.
Racun hitam tinggal di utara.
Nyali keberanian memang hebat, anak muda.
Bebaskan gadis itu.
Dari pengaruh sihirmu.
Setiap orang.
Yang sudah menjadi bagian dariku.
Dan yang sudah menjadi abdi setiaku.
Tidak akan pernah bisa lepas dariku.
Kecuali kematian yang memisahkan.
Sekarang, lihat ini, Sabda.
Kau lihat apa itu?
Ini adalah ari-ari anakku.
Dengan ari-ari ini.
Saya akan mengembalikan kamu.
Saya harus segera menyelamatkan Nadia.
Saja.
Saya tidak menyangka.
Akhirnya Kang Sabda menolong saya.
Dan saya tidak bisa melindungi kamu.
Bukan Kakang yang bersalah.
Tapi Nadia, Kang, yang kurang berhati-hati.
Saya tetap bersalah.
Makhluk-makhluk siluman itu.
Bisa memperdaya manusia.
Menjelang waktu zuhur.
Di mana dalam waktu itu.
Manusia selalu dalam keadaan lemah.
Mereka datang dengan mendadak.
Dan memperdaya kita.
Yang penting sekarang.
Kita harus berucap syukur kepada Allah Subhanahu wa.
Karena Allah lah.
Yang telah menyelamatkan kita.
Dari cengkraman mereka.
Tunggu apa, Pak Kades? Sudah jelas.
Sabda sedang berusaha menyelamatkan Nadia.
Semuanya.
Bahwa kamu sudah selamat dari cengkeman.